Aku bersama.

Tahu nggak? Eh, mau diem nggak? Mau diem nggak? Aduh. Mama? Ah, itu Papa aja yang diemin ya. Karena kalau Mama yang diemin, emosi.
Nggak kuat Mama, emosi, emosi. Ya ampun, Ma.
Mama sadar nggak sih dengan omongan Mama?
Dia tuh masih anak kecil, Ma.
Masih belum punya dosa apa-apa.
Surat apaan ya?
Urusan adopsi Vino.
Ini memang situasi yang sulit.
Terutama untuk aku karena harus.
Pergi dari sini.
Aku tadi coba menghubungimu.
Aku akan mencari tempat untuk diriku sendiri.
Aku tunggu telepon.
jadi jadi kau
mas ini ada surat
Love you.
astaga ini banyak ceritanya
kalo beau ada victor
saya sudah banyak banyak rayonin
tapi confidence dalam ber tropik
k peluncurnya pijori macbook
Mudah-mudahan surat ini bisa menjawab tentang perasaanku sama kamu.
Jantungku berdebar saat ada di dekatmu.
Perasaanku hangat bila mengingatmu.
Aku juga merasa nyaman kalau kamu di sampingku.
Maka aku pikir itulah cinta.
Iya, aku mencintai kamu.
Tapi ada hal yang harus kamu tahu.
Aku bukan Mita.
aku bisa menjelaskan semuanya
Aku
Aku bisa menjelaskan semuanya.
Kalau masih tersisa rasa cintamu.
Aku akan menunggumu di teras sambil menghitung bintang-bintang di langit.
Kalau kamu datang,
Itu artinya kamu memaafkan aku dan menerima aku.
Tapi kalau kamu tidak datang,
Itu adalah takdirku.
Aku akan terus menghitung bintang.
Sampai akhirnya kamu mau datang.
Atau bintang itu benar-benar akan menghilang.
Ternyata dia nggak bohong.

Cuma aku aja nggak batal.
Ajar.
apa yang kamu sadece cakapkan selalu
Aku
aku benar personif
Aku
apika aku terkenal dengan kamu
Aku.
bagaimana kamu harus ketuka aku
Suatu hari ketika kamu bangun,
Sekali lagi aku nemuin Vino berisik nangis.
Aku nggak akan segan-segan untuk bekep dia.
Pakai bantal sampai.
Kenapa perasaanku gak enak seperti ini?
Sepertinya aku gak bisa pisah dari Vino.
Ya maafin mama ya udah ninggalin kamu, nak.
Mama gak bisa jauh dari kamu, Vin.
Mama gak mau pisah dari kamu, sayang.

Kamu tega mempermainkan.
Kenapa kamu ninggalin aku, Jul?
Dan aku percaya sama feeling aku kalau kamu itu gadis baik.
Aku nggak percaya itu.
Aku cuma percaya sama perasaan aku.
Dan aku punya perasaan kalau aku cinta kamu, Julie.